Menyusul jatuhnya korban dalam musibah gempa bumi di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Ratusan pelajar SMP dan SMA di Prambanan, Sleman, Yogyakarta.
Menggelar sholat gaib dan doa bersama bagi korban gempa bumi.
Mereka juga menyisihkan sebagian uang sakunya untuk menyumbang korban gempa.
Suasana berbeda terlihat di sebuah sekolah menengah tingkat pertama atau SMP.
Dan sekolah menengah tingkat atas SMA di Dusun Marangan, Desa Bokoharjo,
Kecamatan Prambanan, Sleman, Yogyakarta.
Ratusan siswa mendengarkan tausiah di masjid sekolah.
Terkait peristiwa gempa bumi di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Selanjutnya, mereka menunaikan sholat goib bagi para korban gempa bumi.
Mereka berharap seluruh warga Lombok, terutama keluarga korban gempa,
Diberikan ketabahan dan kekuatan iman menghadapi cobaan tersebut.
Para siswa juga melakukan.
Mereka menyisihkan sebagian uang sakunya untuk disumbangkan dan disalurkan.
Kepada para korban gempa bumi.
Untuk penggalangan dana nanti untuk yang di masjid.
Ada kelas 1 sama kelas 2, Pak.
Dan nanti yang di pendopo sisanya Pak, dari kelas 3 sampai kelas 6.
Harapannya apa, Mas?
Harapannya dengan penggalangan dana ini.
Setidaknya kita bisa sedikit meringankan.
Saudara-saudara kita yang telah terkena bencana musibah ini.
Untuk memberikan pembelajaran edukasi kepada santri MBS ini.
Agar lebih mempunyai rasa empati kepada saudaranya yang sedang tertimpa bencana seperti itu.
Empati ini diwujudkan dalam dua hal minimal.
Yang pertama dengan doa bersama tadi, dengan habluminallah seperti itu.
Yang kedua, kita juga melakukan penggalangan dana.
Yang nanti akan kita himpun selama beberapa hari ke depan.
Dan langsung kita serahkan ke korban.
Bencana gempa yang ada di Lombok.
Aksi kepedulian terhadap para korban gempa bumi Lombok ini.
Digelar pihak sekolah sebagai upaya untuk menumbuhkan empati.
Kepada teman atau saudara yang sedang terkena musibah.
Diharapkan dengan cara ini,
Kepekaan sosial para siswa terhadap penderitaan orang lain.
Bisa lebih terasah dan terus dilakukan hingga dewasa.
Gatot Tripintoko, Sleman, Yogyakarta.